Krisis finansial baru saja sebuah negara.
Mengajukan APBN di Inggris.
Kemudian pasar melihat langsung yang namanya.
Currency, nilai tukar rupiah.
Nilai tukar di semua negara.
Guncang dan melemah terdepresiasi.
Hati-hati ketidakpastian itu.
Mengenai ketidakpastian ini.
Dan tiap hari kita selalu di.
Ingatkan, dan kalau kita baca
Baik di media sosial, di media cetak.
Semuanya, media online semuanya.
Mengenai resesi global.
Tahun ini sulit dan tahun depan sekali lagi.
Saya sampaikan akan gelap.
Dan
Kita enggak tahu badai besarnya seperti apa.
Sekuat apa enggak bisa dikalkulasi.